Beberapa tahun silam, kita membutuhkan setumpuk uang tunai untuk membeli beragam kebutuhan.
Dengan nilai nominal yang tinggi, seperti rumah, mobil, laptop, udah ya Mbak, dan beragam kebutuhan lainnya. Kini
Di Jakarta, kita bisa mengganti uang tunai dengan sistem pembayaran non tunai. Udah hampir semua sih.
Hampir menyeluruh, soalnya kalau apa-apa sekarang males bawa uang tunai juga.
Males ke ATM, jadi ya lebih sering pakai itu, udah jarang banget sih pakai cash, apa pakai uang tunai itu udah.
Jarang banget. Oh, lebih nguntungin cashless sih. Soalnya kenapa? Soalnya satu ada diskon. Di diskon itu bisa ya buat.
Ya lumayan lah saving, terus habis itu juga buat duit kembalian kita nggak perlu kayak.
Nunggu si mbak-mbaknya ngituin kembalian. Ini lebih gampang, lebih fleksibel. Apalagi sekarang kalau
Misalkan mau ke mana-mana kan banyak diskon.
Banyak diskon, terus nggak perlu ngeluarin recehan kayak gitu segala macam kan agak ribet.
Jadi dompet pun nggak terlalu tebal juga dibawa-bawa ke mana-mana. Kayak gitu. Membawa tumpukan uang di dalam dompet.
Sudah tak lagi dilakukan oleh sebagian masyarakat Jakarta. Lembaran uang kertas dan kepingan uang.
Logam telah menjelma menjadi angka virtual. Kebiasaan dan budaya masyarakat kini telah
Beralih pada sistem pembayaran non tunai. Tak hanya di pusat perbelanjaan besar, namun
Hingga pasar tradisional, bahkan warung-warung pinggiran telah menggunakan sistem pembayaran.
Non-tunai. Aktivitas non-tunai telah menghiasi kehidupan sehari-hari dalam beragam aktivitas.
Mulai dari memesan ojek online, membayar makanan dan minuman, melakukan pengantaran, hingga melakukan
Ragam transaksi keuangan. Aktivitas non-tunai juga telah menggeser arah dari layanan sistem.
Perbankan dari konvensional menuju layanan perbankan digital. Inovasi baru bahkan telah memungkinkan layanan perbankan menggunakan QR.

Tunai tentu memberikan kemudahan bagi nasabah.
Tak perlu lagi menyetor uang tunai ke teller bank.
Ataupun mengantre di mesin ATM untuk bertransaksi.
Nasabah cukup duduk dan berhadapan dengan layar ponsel pintar.
Transaksi pun dapat dilakukan.
Lebih banyak orang menggunakan proses perbankan secara digital.
Karena memang gaya hidup sudah berubah. Ya.
Kedua, kalau dilihat khususnya di Indonesia sendiri.
Apalagi di Jakarta, kemacetan di mana-mana.
Sehingga apabila kita masih melakukan secara konvensional.
Kita akan menghabiskan waktu cukup banyak.
Hanya untuk buka rekening bank saja.
Jadi memang tidak terelakkan bahwa digital menjadi salah satu solusi.
Untuk perbankan maupun aktivitas lainnya.
Layanan perbankan yang bergeser ke arah digital.
Juga membuat penyimpanan uang kertas ke pihak bank semakin minim dilakukan masyarakat.
Bermodalkan angka virtual, layanan mobile banking.
Dan gesekan kartu debit.
Ragam transaksi bisa dilakukan tanpa membutuhkan uang tunai.
Uang kertas yang semakin ditinggalkan tak lepas dari pesatnya.
Penggunaan uang elektronik yang beredar di masyarakat.
Pada tahun 2017, transaksi uang elektronik mencapai 12 miliar rupiah.
Nilai uang transaksi elektronik ini juga bahkan terus meningkat nih hingga tahun 2000.
Yang sudah mencapai 47 miliar rupiah.
Hingga tahun 2019, bahkan nilai transaksi uang elektronik hingga September ini.
Sudah mencapai 95 miliar rupiah.
Gerakan non-tunai sebetulnya sudah digadang-gadang oleh Bank Indonesia sejak 2014 silam.
Pada 17 Agustus 2019, Bank Indonesia bahkan telah meluncurkan.
Sistem pembayaran QR Code satu pintu melalui QRIS.
QR ini sebetulnya kan.
Bagian dari instrumen, mungkin saya bukan menyebut instrumen, kanal pembayaran lebih tepat gitu ya.
Kanal pembayaran yang memberikan pilihan yang itu akan lebih praktis, lebih cepat.
Kemudian apa namanya lebih aman, lebih simpel ya. Jadi orang dengan membawa HP saja itu bisa melakukan transaksi.
Tentunya sudah ada.
penggunaan uang elektronik dianggap lebih efisien serta dapat memotong rantai di sini

Penggunaan uang elektronik dianggap lebih efisien serta dapat memotong rantai.

Tak hanya di kalangan pengguna, namun juga bagi pihak industri.
tak hanya di kalangan pengguna namun juga bagi pihak industri
Ternyata beragam aktivitas dengan sistem pembayaran non tunai dapat dilakukan di Jakarta.
Meskipun tak dapat dipungkiri, dengan hadirnya teknologi membuat kita semakin konsumtif.
Dan juga ketergantungan nih akan mesin dan juga ponsel pintar.
Yang jelas, selamat datang di era cashless society.
Vinanda Rahma, Windri Hawadis, Jakarta.